Polda Jambi menangkap 199 pelaku penyalahgunaan narkoba.
Dalam operasi Antik Siginjai 2024 yang berlangsung selama 20 hari.
Dari tangan para pelaku, polisi menyita barang bukti berupa 5 kg sabu,
Kg ganja dan ratusan butir pil ekstasi.
Dalam Operasi Antik Siginjai 2000.
Polda Jambi merazia tempat hiburan malam dan diskotik.
Dari ratusan pelaku yang ditangkap,
Di antaranya adalah perempuan dan 3 orang lainnya adalah anak di bawah umur.
Sebanyak 149 pelaku dijadikan tersangka.
Dan dilanjutkan dengan proses ke tingkat kejaksaan dan pengadilan.
Sementara 50 orang lainnya akan dilakukan rehabilitasi.
Kita hancurkan sekitar 50 base camp yang kita.
Ada dihancurkan oleh masyarakat bersama dengan kita.
Kemudian ada informasi lain, ya.
Ini memang informasi dari masyarakat ketika operasi berjalan.
Dan kami tindak lanjuti laporan dari masyarakat.
Kemudian dari jumlah barang bukti yang diamankan.
Itu ada sekitar hampir 5 kilogram sabu yang diamankan.